Ya, pemirsa, berapa banyak dari Anda yang merasa kesulitan ketika membuka cangkang kepiting atau lobster?
Yang justru membuat Anda akhirnya malas menyantap hidangan yang satu ini secara utuh.
Padahal kan ini dagingnya enak banget.
Waduh, itu ya malah jadi salah satu alasan saya untuk tidak, bahkan bukannya mengesampingkan ya.
Bahkan tidak memesan kepiting atau lobster.
Males bukanya, kecuali dibukain, oke-oke aja nih.
Ya udah saya bukain.
Cangkangnya kepiting maksudnya.
Nanti ya, harus, harus, harus, harus.
Tapi Prabu harus lihat dulu tips yang satu ini.
Anda juga harus lihat cara memudahkan Anda untuk menikmati kepiting dan lobster.
Wah, kepitingnya sudah siap untuk disantap.
Tapi apakah Anda ini termasuk orang yang sama seperti saya?
Kadang crepnya ini sudah cukup besar, tapi kita kurang puas memakannya karena kita nggak tahu bagaimana cara maksimal menyantap crepe.
Nah, tapi tenang dulu karena dalam hitungan 5 detik bantuan untuk kita akan segera datang karena akan ada expertnya nih.
Mbak Asri yang akan mengajarkan kita cara makan crab dengan benar.
Nah, jadi peralatannya adalah
Ada gunting sama ada cracker untuk memecah capitnya.
Oke, ini kepitingnya juga sudah siap untuk disantap bersama dengan Basri.
Wah, jadi pertama kali ini kepitingnya apa dulu sih yang harus dibuka?
Apakah kakinya dulu atau ini cangkangnya?
Untuk yang pertama kali kita buka yang cangkangnya.
Pakai tangan ya?
Terus kita buang insangnya.
Kemudian kita balik badannya.
Nah, ininya kita lepasin.
Ini tuh apa?
Ini tuh Bagian motor.
Kemudian badannya dibelah.
Lalu kita gunakan cracker.
Untuk memecahkan si capitnya.
Biasanya nih kita agak.
Ternyata ini caranya ya, dibuka dan tinggal dimakan.
Langsung Dimakan.
Selanjutnya setelah makan capit,
Tapi emang semua kaki-kaki crab ini juga bisa dimakan?
Contohnya kayak yang ini.
Kalau untuk badannya.
Bawahnya juga sama.
lalu dikeluarkan dengan menggunakan tangan aja
Juga sendok aja.
Bagian ini kita menggunakan sendok.
Ini bagian cangkangnya.
Isi dari tempurungnya ini.
Udah siap untuk disantap.
Udah sampai habis nih saya makan.
Baru pertama kali ini makan kepiting sampai puas karena baru tahu cara membukanya.
Bisa makan semua daging-dagingnya.
Biasanya masih ada yang kebuang juga.
Tapi selain crab atau kepiting, biasanya buka lobster itu juga susah-susah gampang ya sebenarnya.
Tapi lebih gampang lobster.
Lebih gampang lobster.
Prosedurnya lebih sedikit.
Wah, saya tertarik.
Gimana kalau kita pesan lobster juga?
Kita langsung pesen deh lobsternya.
Kalau tadi kan untuk buka kepiting ini kita mulai buka dari cangkangnya.
Kalau lobsternya gimana?
Kalau lobster pertama-tama kita patahin capitnya.
Kita pegang kedua sisi badan dan kepalanya.
Kayak orang meres baju.

Untuk kepala tidak bisa dimakan karena ini sebenarnya si lobster yang makan, dia.
Sarinya kotorannya.
Oke, berarti kepala kita langsung buang.
Langsung buang aja.
setelah itu kita makan capit dulu
Kemudian sama seperti capit Dungeness tadi.
Ini bagian capit.
Dan kalau untuk yang badannya.
kita patuhkan gantinya
Wah.
kita patuhkan bentuknya
Berarti ini sudah siap disantap ya.
Saya mau santap lagi nih buat pemirsa di rumah ya.
Saya mewakili nih rasanya, cita rasa dan juga kepuasannya setelah bisa makan lobster.
Oke.

Kita. Sampai jumpa lagi.
Di tips berikutnya.